Berikutnya, Mabes Polri mempertimbangkan keinginan Bharada Richard Eliezer kembali ke Satuan Brimob setelah divonis 1 tahun 6 bulan penjara.
Sebelum memutuskan harapan Eliezer kembali menjadi polisi, Mabes Polri akan menggelar sidang Komisi Kode Etik Polri terhadap Eliezer terlebih dahulu.
Sebutkan bahwa yang bersangkutan adalah justice collaborator.
Yang kedua, tentunya nanti dari sidang komisi juga akan mempertimbangkan saran masukan dari pendapat ahli.
Dan yang terpenting, saran masukan dari masyarakat dalam rangka untuk memenuhi rasa keadilan masyarakat.